Nomor satu, kasus karena kamu gak karantina pulang dari Amerika.
Selebgram Rachel Vennya mengungkapkan pengakuan mengejutkan dalam channel YouTube Boy William yang diunggah beberapa saat yang lalu.
Jika informasi yang beredar bahwa dia sempat menjalani karantina di Wisma Atlet Pademangan selama 3 hari.
Ternyata informasi itu tidak benar.
Rachel bahkan tidak pernah menginjakkan kakinya di tempat tersebut.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran pastikan pihaknya akan mengusut tuntas kasus ini.
Dalam weekend kemarin banyak yang bertanya kepada saya, kami akan mengusut tuntas tanpa pandang bulu terhadap siapa saja yang terlibat di dalam mafia karantina.
Sementara Ditreskrimum Polda Metro Jaya telah mengirim surat pemanggilan terhadap Rachel Vennya.
Melalui surat tersebut, Rachel Vennya akan dimintai klarifikasi pada Kamis esok di Polda Metro Jaya.
Kasus kaburnya Rachel Vennya saat karantina jadi sorotan.
Oknum TNI anggota pengamanan Bandara Suta berinisial FS diduga membantu Rachel kabur dari karantina. Tim Liputan CNN Indonesia.